Sudah hampir 24 jam kebakaran di Pasar Gembrong terjadi dan saat ini posisinya ada kurang lebih 400 kepala keluarga yang terdampak dan mengungsi silih berganti mengisi di tiga tenda pengungsian yang berada di lokasi tempat saya melaporkan, yakni di halaman belakang Universitas Mpu Tantular, Jakarta Timur.
Ada tiga tenda di sini, salah satunya adalah tenda di mana tempat saya melaporkan yang paling ramai. Dan kalau misalnya Anda lihat di sini situasinya memang warga di sini apa adanya begitu, tidur dengan menggunakan tikar, ditambah lagi tikar yang cukup rembes dikarenakan kondisinya saat ini hujan begitu.
Dan kalau misalnya Anda lihat, ini juga sudah ada beberapa kotak makanan, kemudian beberapa pakaian yang memang sudah disediakan di sini karena memang bantuan silih berganti datang, tetapi sebenarnya apa yang masih menjadi kebutuhan

dan kalau misalnya anda lihat ini juga sudah ada beberapa kotak makanan kemudian beberapa kotak makanan yang memang sudah disediakan di sini karena memang bantuan silih berganti datang tetapi sebenarnya apa yang menjadi kebutuhan